Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Papua, kita sudah terhubung dengan Wakapendam 17 Cendrawasih,
Yakni Letkol Infantri Dax Sianturi.
Selamat sore, Pak.
Bagaimana perkembangan penanganan dari kasus penembakan oleh kelompok kriminal separatis bersenjata di Papua?
Selamat malam, Mbak Mevri.
Ya, perlu saya sampaikan.
Untuk saat ini saya sampaikan bahwa Bapak Panglima Kodam 17 Cendrawasih.
Dan Bapak Kapolda Papua sejak kemarin sudah berada di Timika.
Untuk memantau langsung situasi di wilayah Timika, khususnya di Tembagapura.
Pangdam dan Kapolda juga memberikan arahan kepada Satgas yang berada di Timika.
Yang pertama tentunya untuk melakukan pengamanan terhadap masyarakat.
Kemudian yang kedua, pengamanan terhadap obyek vital nasional, dalam hal ini PT Freeport.
Dan yang ketiga, melakukan penindakan terhadap kelompok kriminal separatis.
Yang berada di Tembagapura.
Kemudian untuk pasukan gabungan TNI Polri saat ini juga sudah tergelar secara berlapis.
Untuk melakukan tindakan pengamanan baik terhadap masyarakat, obyek vital.
Maupun untuk melakukan penindakan terhadap kelompok separatis tersebut.
Ya, sejauh ini apa saja upaya penindakan yang sudah dilakukan oleh aparat terhadap KKSB yang ada di sana, Pak?
Ya, untuk sejauh ini.
Kita tetap melakukan pengejaran terhadap mereka.
Kita terus melakukan pemantauan gerakan mereka dari waktu ke waktu ya.
Sementara ini kita memantau bahwa kedudukan mereka itu berada di sekitar kampung-kampung.
Yang terletak di sebelah barat dari Tembagapura.
Untuk itu pasukan gabungan kita juga sudah kita.
Persiapkan untuk melakukan penindakan terhadap mereka.
Dalam hal ini tentunya kita melakukan penindakan hukum ya.
Kita membackup aparat kepolisian.
Baik, sejauh ini apa saja Pak tantangan yang dihadapi dalam menindak para KKSB ini?
Terutama tadi Anda sebutkan bahwa mereka ini adanya di sekitar dari area perumahan warga ya.
Bagaimana kemudian untuk memastikan bahwa warga yang ada di sana juga tetap aman selama masa penindakan berlangsung?
Kendalanya tentunya adalah kelompok separatis kriminal ini.
Mereka itu terpencar-pencar menjadi kelompok-kelompok kecil, Mbak.
Mereka terpencar-pencar menjadi kelompok kecil dan menyebar di berbagai tempat.
Mereka memang saat ini kita pantau masih berada di sekitar kampung, belum memasuki kampung-kampung.
Namun itu sudah.
Membuat masyarakat kampung kampung di sana seperti yang disampaikan tadi traumatis.
Dan kemarin meminta kepada otoritas keamanan dalam hal ini TNI dan Polri untuk melakukan evakuasi terhadap warga.
Itu juga disampaikan langsung oleh pemerintah daerah Kabupaten Mimika kepada Bapak Panglima.
Iya, Pak Dax Sianturi.
Lalu bagaimana kemudian upaya evakuasi akan dilakukan?
Kepada warga yang berasal dari daerah Tembagapura.
Nanti akan seperti apa skenario evakuasinya, Pak?
Evakuasi sebenarnya sudah kita mulai lakukan sejak kemarin ya.
Sejak kemarin, sejak ada permintaan dari warga masyarakat sendiri.
Maupun permintaan dari pemerintah Kabupaten Mimika.
Kita sudah melakukan evakuasi.
Saat ini yang tercatat di kami itu total sekitar 937 dua orang.
Untuk kegiatan evakuasi ini kita tentu mendapat bantuan dukungan kendaraan untuk evakuasi dari PT Freeport.
Kemudian juga dari pemerintah daerah, dan kita juga tentunya dalam pengawalannya menggunakan kendaraan kendaraan taktis yang kita miliki.
Berarti nantinya akan dievakuasi ke mana ini?
Pak? Karena kan jumlahnya juga akan terus bertambah, seperti tadi disebutkan ini sudah kedua kalinya ya berarti ya melakukan evakuasi.
Bagaimana kemudian nanti untuk memastikan bahwa para warga ini bisa melanjutkan kehidupannya di tempat yang baru, Pak?
Karena kan mereka artinya harus meninggalkan rumah mereka dan daerah asal mereka di Tembagapura, Pak.
Ya, sejauh ini permintaan mereka adalah supaya kita melakukan evakuasi dari Tembagapura ke Timika.
Karena kebanyakan warga masyarakat.
Yang dievakuasi ini, mereka juga mempunyai rumah atau sanak saudara yang berada di Timika.
Sedangkan untuk kegiatan berikutnya nanti itu tentu akan diatur oleh para stakeholders ya.
Dalam hal ini tentu yang memegang kewenangan adalah pemerintah Kabupaten Mimika.
Yang mungkin nanti akan melibatkan dinas dinas sosial atau dinas kesehatan dan sebagainya.
Posisi kami Kodam 17 Cendrawasih tentunya akan selalu siap membantu pemerintah daerah dalam melakukan kegiatan evakuasi ini.
Baik, terima kasih banyak Bapak Letkol Infantri Daksianturi yang merupakan Wakapendam 17 Cendrawasih.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom langsung dari Papua.
Terima kasih banyak, Pak.